Ya udah, gue maafin lo dengan setulus-tulusnya.
Bapak sudah pulang.
Kok gak ngasih tau ibu?
Gimana mau ngasih tahu?
Kan ibunya lagi tidur.
Ibu ngantuk banget.
Uang seminarnya udah turun.
Ini buat Bunga.
Kan Bapak udah janji.
Mau bayarin turnya ke Jogja.
Belum pulang sekolah, Pak.
Masih mau ngejar-ngejaran lagi nih?
Babe mau ikut apa enggak?
Sampai kagak gua ke depan.
Pusing gue jalan dah.
Kenapa lo narik gebetan gue si Gita?
Kan kamunya tidak ada.
Kan saya butuh duit.

Apaan sih lo berdua?
Dia duluan, dia duluan, udah.
Kita tuh sebagai tukang ojek harus kompak.
Kan malu ntar kalau dilihat sama.
Udah, lo mikirnya sendiri.
Gue mau ngojek dulu buat bayar kontrakan.
Dari tadi lu terus, gua kapan?
Ya lo berdua kan lagi pada berantem.
Pegangannya jangan di pinggang.
Jangan di situ, geli.
Pak, ini Jalan Rawa Bebek 1.
Tapi bukan ini rumahnya.
Pak, Jalan Rawa Bebek itu dari satu.

pak ini rumahnya
Kalau gitu, kita cari aja dari nomor 1 sampai 100.
Kalau gitu saya keberatan.
Yang keberatan situ apa motornya?
Lah, situ kan nggak gendong saya, kok keberatan?
Maksud saya, saya keberatan kalau mesti nyari satu-satu.
Bapak butuh waktu, saya butuh uang.
Asal situ kasih saya waktu.
Kalau itu saya kagak keberatan, Pak.
Tadi saya terpaksa narik si Gita ke kampusnya.
Soalnya dia bilang takut telat.
Abis nunggu kamu lama.
Kalau kamu gak mau maafin, ya gak apa-apa.
Kalau marahan itu bikin kita jauh rejeki.
Tadinya saya juga tidak percaya.
Tapi pas dari tadi kita nggak dapat penumpang.
Kayaknya omongan orang tua saya benar.
Marahan bikin kita jauh rejeki.
Dengan setulus-tulusnya.
Udah kasar sama lu.
Enggak, saya cuma mau lihat aja.
Bukan, udah kelewat.
Lewat berapa rumah, Pak?
Dua rumah. Mundur.
Ini motor, Pak, bukan mobil, kagak bisa mundur.
Katanya udah maafin.
Kok masih diemin saya?
Gue tadi baikan sama lu.
Marahan bisa bikin rezeki jauh.
Tapi kita udah baikan.
Kok penumpang masih sepi?
Itu juga pertanyaan saya.
Dari mana lu?
Hari ini abang dapetin lumayan.
Maafin Tati, Bang.
Kalau abang kagak tahu.
Tati udah putus asa.
Takut diusir sama Babeh Naim.
Ya kalau putus asa.
Tati mau gadein cincin kawin kita, Bang.
Ke Bang Patar.
Terus ditambah sama uang tabungan.
Uangnya cukup buat bayar kontrakan.
Gua kagak setuju lo gadein cincin kawin kita.
Itu barang berharga kita satu-satunya.
Cincin abang satu.
Satu.
cincin tati satu
cincin tati satu
cincin tati satu
Lo udah berapa lama berteman sama gue?
Kalau nggak salah.
Gue udah pernah belum minjem duit sama lo?
Pernah nggak gue minjem duit sama lu di atas 500 ribu?
Kalau segitu belum.
Emang udah waktunya gue mau pinjam duit sama lu.
Buat bayar kontrakan.
Kalau kagak gue bisa diusir.
Puter-puter nggak taunya mau minjem duit.
Saya nggak punya duit kalau segitu mah.
Ya.
Udah berapa aja?
Gue nggak punya.